Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri acara pemberian santunan kepada anak yatim piatu yang diselenggarakan di gedung DPR RI.
Ya, Puan mengapresiasi kegiatan yang digelar oleh Persaudaraan Istri Anggota atau PIA DPR RI tersebut.
Pemberian santunan kepada 1.000 anak yatim piatu diselenggarakan di ruang Pustaka Loka Gedung Nusantara 4, Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Selasa 4 April.
Selain kepada anak yatim piatu, persaudaraan istri anggota DPR RI juga memberikan paket sembako untuk 2.000 tenaga honorer di lingkungan DPR.
Kehadiran Puan disambut hangat oleh peserta acara.
Saat Puan datang, para tenaga honorer dan anak yatim piatu yang hadir memberi tepuk tangan meriah.
Ya, bisa menumbuhkan rasa persaudaraan, kemudian ikut membantu saudara-saudara kita yang masih kekurangan, juga anak-anak yatim piatu.
Dan ini bentuk dari gotong royong kami yang ada di DPR dari 9 fraksi ini bahwa ya kita tetap berusaha untuk bisa memberikan bantuan kepada yang saudara-saudara kita yang kurang.
Ini acara setiap tahun.
Setiap tahun selalu ada.

Selain itu, Puan khususnya mengajak kepada istri-istri anggota DPR RI untuk terus meningkatkan kepedulian dan gotong royong, selain untuk saling membantu satu sama lain.
Puan juga mengingatkan bahwa kebahagiaan sejati berasal dari kebahagiaan orang lain yang diberi bantuan.